Kesimpulan, menimbang bahwa berdasarkan uraian duduk perkara, fakta-fakta yang telah terungkap dalam rapat dan sidang pemeriksaan.
Serta pertimbangan hukum dan etika di atas, dapat disimpulkan bahwa telah ternyata terdapat pelanggaran kode etik dan perilaku hakim konstitusi.
Inkasu prinsip kepantasan dan kesopanan butir penerapan angka 1 dan angka 2.
Karsa Utama yang dilakukan oleh hakim terlapor sebagaimana didalilkan oleh pelapor.
Amar putusan mengingat Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2003 tentang Mahkamah Konstitusi.
Yang telah diubah terakhir dengan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2020 tentang perubahan ketiga atas Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2003.
Tentang Mahkamah Konstitusi dan Peraturan Mahkamah Konstitusi Nomor 1 Tahun 2023 tentang Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Hakim terlapor terbukti melakukan pelanggaran terhadap kode etik dan perilaku hakim konstitusi.
Sebagaimana tertuang dalam prinsip kepantasan dan kesopanan, butir penerapan angka 1 dan angka 2 Sapta Karsa Utama.
Dua, menjatuhkan sanksi berupa teguran.
Tertulis kepada hakim terlapor.
Demikian diputus dalam rapat Majelis Kehormatan oleh tiga anggota Majelis Kehormatan.
Yaitu Idewa Gede Palguna sebagai ketua merangkap anggota.
Ridwan Mansur sebagai sekretaris merangkap anggota.
Dan Yuliandri sebagai anggota pada hari Selasa tanggal 19 bulan Maret tahun 2000.
Dan hari Selasa tanggal 26 bulan Maret tahun 2022.
Dalam sidang pleno Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi terbuka untuk umum pada hari Kamis tanggal 28 bulan Maret tahun 2000.
Selesai diucapkan pukul 10 lewat 50 menit dan 6 detik waktu Indonesia Barat oleh tiga anggota Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Yaitu Idewa Gede Palguna sebagai ketua merangkap anggota.
Ridwan Mansur sebagai sekretaris merangkap anggota.
Dan Yuliandri sebagai anggota. Saudara-saudara, dengan demikian ketiga putusan telah diucapkan.